Senin sore, sejumlah pengendara motor yang melintas di Jalan RE Martadinata,
Dari arah Ancol menuju Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Seketika terjatuh karena tumpahan solar di jalan.
Para pengendara sepeda motor yang terjatuh ini terluka di tangan dan kaki.
Sementara itu, pengendara motor lain yang mengetahui kejadian ini.
Berupaya memberitahu pengendara lain agar memperlambat laju kendaraan.
Tumpahan solar diduga berasal dari truk kontainer yang melintas di jalan ini.
Di lokasi lain, seorang pengendara sepeda motor tewas di Jalan Raya Lolawang,
Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto, Senin sore.
Korban yang belakangan diketahui bernama Sigit Eko Priyono.
Warga desa Semambun, Kecamatan Dlanggu, Kabupaten Mojokerto ini
Diduga menjadi korban tabrak lari.
Saat ditemukan warga, korban sudah terkapar di jalan dengan luka parah di kepala.
Sepeda motor korban juga ringsek di bagian tangki bahan bakar.
Ya, ini tadi saya dapat laporan dari warga.
Bahwasanya di depan makam Lolawang ini ada kejadian laka lantas.
Dan saya langsung menuju ke TKP.
TKP dan ternyata benar ada laka lantas yang menimpa seorang kendaraan sepeda motor.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan
Olah TKP dan membawa jasad korban ke Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar.
Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto untuk divisum.
Tim Liputan CNN Indonesia.